Zumba merupakan olahraga yang menggabungkan tarian Latin seperti salsa, reggae, dan rumba.
Seperti olahraga kardio lainnya, Zumba dapat membentuk otot, ketahanan tubuh hingga menjaga kesehatan jantung.
Olahraga yang populer di Amerika ini masuk ke Indonesia sejak tahun 2009 silam.
Kini Zumba sudah memiliki beragam variasi, salah satunya Zumba Toning.
Zumba itu dia memang Latin dance inspired, jadi musiknya pun juga banyak terinspirasi dari lagu Latin.
Jadi kita ada salsa, ada merengue, ada cumbia, ada reggaeton, jadi macam-macam gerakannya.
Tapi kalau tadi kelasku kebetulan Zumba toning, jadi not only that we do some dance move.
Tapi kita juga fokus ke fitness movement yang bisa membentuk otot.
Jadi Zumba toning itu menggunakan dumbbell ringan maksimal 1
Kilo untuk menjadi beban tambahan ketika kita bergerak, ketika kita dansa tepatnya.
Jatuhnya ini cardio workout yang seru, yang menyenangkan.
Melakukan zumba dalam satu jam bisa membakar antara 400 hingga 600 kalori.
Perpaduan berbagai gerakan tarian diiringi musik ini menjadi olahraga yang digemari oleh banyak orang.
Tidak hanya menyehatkan, namun juga menyenangkan bagi berbagai kalangan usia.
Zumba tuh bikin imun naik ya, kan kita happy.
Kebetulan insomnia ya, jadi dengan saya olahraga kan badan capek, jadi malam tuh tidurnya enak, lebih enak.
Terus kan kita keringat keluar, jadi kita jadi fresh ya jadinya.
Kalau aku sih awalnya emang pengen nurunin berat badan ya.
Cuma lama-lama benefitnya tuh berasa gak gampang sakit, gak gampang capek gitu.
Karena aku kan aktif kerja juga ya, jadi kayak ini sebenarnya me time aku juga sih olahraga gitu.
Bagi Anda yang mau merasakan keseruan berzumba ria, bisa datang ke CNN Indonesia Freedom Fest.
Yang diselenggarakan pada tanggal 19 Agustus 2022.
Mulai pagi hingga malam hari.
Di Jakarta International Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur.
Wow, menggabungkan beberapa gerakan Latin dan gerakan fitness lainnya, olahraga ini lumayan banget buat kita sweating.
Selain Zumba, Freedom Fest juga dimeriahkan dengan game seru 17-an.
Kompetisi fotografi, face painting, panahan, cosplay performance, coaching klinik bersama atlet bulu tangkis dan pemain sepak bola nasional.
Hingga performance artis ternama ibu kota, mulai dari Disco Pantera, DJ Norebang, Fabio Asher,
Band Sore, dan Malik The Essential.
Mentari Tanzil, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.